Saat beraktivitas sering merasa haus atau urin berwarna gelap.
Atau bibir kering, buang air kecil dengan jumlah dan intensitas jarang.
Bahkan hingga hilang konsentrasi?
Bisa jadi itu pertanda dehidrasi.
Untuk menghindari tubuh kekurangan cairan, minumlah air putih.
Saat menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Umat muslim tidak boleh makan dan minum selama kurang lebih 14 jam.
Nah, pada saat asupan makanan dan minuman terbatas,
Kita harus tetap menjaga kondisi fisik agar selalu prima.
Termasuk memastikan tubuh tidak dehidrasi atau kekurangan cairan.
Air penting dalam memelihara kesehatan fungsi organ di dalam tubuh.
Apalagi jika ditambah dengan menjalani aktivitas yang menguras energi.
Selain cukup minum air, mengonsumsi buah yang kaya kandungan air.
Bisa membantu dalam menjaga asupan air.
Sesuai kebutuhan tubuh.
Seperti semangka, melon, stroberi, atau jeruk.
Buah lainnya seperti pir, nanas, mangga,

Mengandung kadar air yang tinggi.
Melon, karena lebih banyak mengandung airnya kali ya.
Paling timun suri sama semangka itu aja.
Setiap hari, biar seger.
Jadi kan kita seharian nggak makan, nggak minum, kering gitu.
Kalau mau buka puasa gitu ya, makan buah itu enak, jadi seger.
Dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro menyebut.
Mengkonsumsi buah dengan kandungan air tinggi saat bulan Ramadan.
Dapat membantu tubuh tetap terhidrasi selama puasa.
Jumlah takaran buahnya juga dapat disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Orang itu kan harus minum.
Ya, secara teori yang bagus 8 gelas per hari.
Kalau dia nggak bisa minum air putih, mau air teh silahkan.
Kalau nggak bisa juga harus.
Buah yang apa? Yang kandungan airnya banyak.
Berapa banyak dan seberapa kita tahu yang kita makan buahnya itu cukup untuk menghidrasi tubuh kita.
Taunya dari mana?
Warna urin, warna kencing kita.
Kita pada waktu pipis lihat warnanya keruh atau jernih.
Kalau dengan makan buah sekian banyak terus urinnya, kencingnya sudah jernih.
Pastikan tubuh mengonsumsi buah alami tanpa tambahan gula apa pun.
Jika asupan cairan di dalam tubuh terpenuhi, ibadah puasa dapat dilakukan dengan lancar.
Buah juga syarat nutrisi lain yang dapat membuat tubuh lebih prima saat menahan lapar dan dahaga.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.